Kepala Badan Intelijen Negara Jenderal Polisi Budi Gunawan kembali meninjau pelaksanaan vaksinasi pelajar.
Kali ini berlangsung di Pondok Pesantren dan Yayasan Madrasah Tanwiriyah.
Budi juga mengecek langsung vaksinasi secara door to door.
Serta membagikan bantuan sosial berupa sembako kepada warga Sukasari, Cianjur, Jawa Barat.
Badan Intelijen Negara terus menjalankan program vaksinasi di Indonesia.
Kali ini Kepala BIN Jenderal Polisi Budi Gunawan terjun langsung memantau pelaksanaan vaksinasi pelajar.
Yang berlangsung di Pondok Pesantren dan Yayasan Madrasah Tanwiriyah, Cianjur, Jawa Barat.
Dalam kesempatan tersebut, Budi Gunawan mengatakan,
Program vaksinasi COVID-19 bagi pelajar merupakan arahan dari Presiden Joko Widodo.
Menurutnya, vaksinasi COVID-19 di pondok pesantren sangatlah penting.
Guna mencegah santri terpapar COVID-19.
Kepala BIN ini juga menjelaskan, santri dan siswa merupakan salah satu target utama.
Dalam pemberian vaksin COVID-19.
Hal ini dikarenakan tingkat penularan COVID-19 sangat cepat jika terjadi kepada anak-anak.
Ia juga menuturkan BIN telah mendistribusikan 15.000 vaksin dan 15.000 sembako.
Serta vitamin untuk pondok pesantren dan masyarakat di tujuh provinsi Indonesia.
Seperti Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Riau, Kalimantan Timur, dan Sulawesi Selatan.
Diharapkan dengan vaksin COVID-19, herd immunity seseorang bisa tercapai.
Untuk menghindari penularan COVID-19.
Dan program kali ini merupakan akselerasi dari program vaksinasi 3 juta dosis per hari.
Yang merupakan target pemerintah.